Kita ke informasi selanjutnya, setelah terbongkarnya bisnis kotor di Lapas Sukamiskin.
Kementerian Hukum dan HAM melalui Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Meminta maaf kepada Presiden Joko Widodo serta masyarakat Indonesia.
Dalam konferensi persnya, Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami.
Meminta maaf secara terbuka atas peristiwa yang terjadi di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Ditjen Pemasyarakatan menyatakan menghormati proses hukum yang dilakukan KPK.
Sri juga berujar saat ini pihaknya telah mempersiapkan adanya revitalisasi di lembaga pemasyarakatan.
Menkumham Yasona Lauli memerintahkan Ditjen Pemasyarakatan mulai 23 Juli.
Dilakukan pembersihan terhadap fasilitas yang tidak sesuai dengan standar di seluruh lapas di Indonesia.
Pastinya kami mohon maaf kepada seluruh rakyat Indonesia atas kejadian ini.
Kepada Bapak Presiden dan tentunya kepada Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Ini masalah serius dan sejatinya secara paralel kami sedang mempersiapkan adanya revitalisasi.
Pemasyarakatan sebagai bagian dari sistem peradilan pidana.
Ini sedang konsep jalan terus.
Instrumen sudah kita susun dan kita akan menetapkan proses penyelenggaraan.
Pemasyarakatan secara benar.
Dilalah ada kejadian yang sama sekali di luar dugaan kami.